Cerita dalam bahasa Indonesia. Penyihir yang tidak biasa. Namaku Goody Broomster, dan ini adalah kisahku yang tidak biasa. Aku rasa kalian akan menyukainya. Mari kita mulai dari hari ketika aku pergi ke pasar untuk membeli tongkat sihir pertamaku. Kau tahu, aku berasal dari kota.
Setiap hari di sini terlihat seperti Halloween.
Dan aku sangat menyukainya.
Apakah kau memiliki ramuan untuk membuat aku lebih muda?
Bukankah kau membeli ramuan awet muda dariku 25 tahun yang lalu?
Iya, dan sebelumnya dari ayahmu juga.
Dasar manusia, bahkan gunung-gunung itu lebih mudah darimu.
Aku membutuhkan.
Ramuan untuk bisa terbang.
Nyonya, kau tidak butuh ramuan.
Kau membutuhkan sapu untuk itu.
Yang ini adalah Broom 11 Pro Max.
Sekali pengisian daya bertahan selama 48 jam.
Ini dia, Goody.
Tongkat sihir pertamamu.
Cinta pada pandangan pertama.
Aku masih ingat bermain dengannya selama berhari-hari.
Aku mengubah kucing menjadi tikus.
Kaos kaki menjadi ular.
Dan terkadang sesekali aku mengubah katak menjadi pangeran.
Kau tahu, aku selalu penasaran.
Kenapa dalam cerita pangeran dan putri?
Selalu ada penyihir yang memerankan orang jahat.
Rapunzel, Putri Salju, Putri Duyung.
Semua memiliki stereotip penyihir yang sama.
Yang merusak hari-hari putri itu.
Dengan suasana yang bahagia.
Tapi inilah masalahnya.
Penyihir itu bukanlah orang yang jahat.
Kami hanya sedikit berbeda.
Goody, kenapa kau sangat berbeda?
Kenapa kau tidak bisa seperti penyihir biasa?
Membuat ramuan dan menjualnya di pasar.
Tapi ibu, aku tidak ingin melakukan itu.
Aku ingin keluar dan melihat dunia.
Berlayar di atas samudera yang luas.
Dan mengunjungi kerajaan.
Dan mengagumi istana yang indah.
Iya, tapi itu tidak akan terjadi, Nona muda.
Dunia manusia tidak aman untuk penyihir.
Mereka menganggap kita memiliki niat buruk.
Saat kita berada di tempat mereka.
Tidak ada perangkap cahaya untukmu.

Tapi ibu, aku bisa menyamar.

gudi galon wizard akan datang besok untuk menemui ayahmu
Galon Wizard akan datang besok untuk menemui ayahmu.
Kalau semuanya lancar, kau akan dinikahkan.
Dengan putranya. Apa?
Tapi aku tidak ingin menikah, Bu.

ibu bagaimana ibu bisa melakukan ini
Bagaimana ibu bisa melakukan ini?
Ibu tidak mau dengar sepatah kata pun.
Pergi ke kamarmu dan segera kerjakan ramuanmu.
Ibu akan menyiapkan topimu untuk besok.
ibu akan menyiapkan topimu untuk besok
Dan begitulah.
Takdirku sudah ditentukan.
Aku akan menikahi Rupert.
aku akan menikahi rupert galon junior
Dan menghabiskan sisa hidupku dengan menjual.
Ramuan dan juga sapu. Tetapi satu.
Tentang takdir adalah.
Bahwa itu sama sekali.
Sebuah.
Mengambang? Aku pikir itu hanya mitos.
Tara tara. Hei, tunggu.
Dan aku pergi mengejar roh mengambang itu.
Legenda mengatakan bahwa jika kau dapat menangkapnya, ia dapat memberimu apa pun yang kau inginkan.
Benar-benar apa saja seperti yang dikatakan ayahku.
Sedikit yang aku tahu bahwa itu menuntunku ke takdirku.
Kena kau. Tidak. Tunggu. Ayo, terbang lebih cepat, Sapu.
Lambang itu, aku sedang berada di kerajaan Wood Castle.
Dan apa yang kau lakukan dengan sapu?
Oh ya, aku tahu. Kau sedang bersiap untuk Halloween.
Aku Pangeran Spencer, senang bertemu denganmu, Goodness Bloom.
Jika ada yang bertanya, kau tidak melihatku. Apakah kau mengerti?
Ya, tentu saja.
Saat dia pergi, pangeran tampan dengan kuda jantannya yang agung itu.
Mau tidak mau aku merasakan getaran tiba tiba di hatiku.
Oh, itu baru.
Kau lagi kembali ke sini.
Baterai lemah, baterai lemah.
Untuk menangis dengan suara keras.
Aku akan menangkapmu.
Silakan larilah semaumu.
Jangan lihat aku.
Aku tidak menangis.
Tenang, tidak apa-apa.
Bukan masalah besar.
Tapi aku diberitahu bahwa pangeran tidak boleh menangis.
Sebenarnya, terkadang kau perlu mengeluarkan emosimu.
Dan itu tidak apa-apa.
Aku akan menangis lagi.
Kau ingin memberitahuku kenapa kau bersedih?
Jika kau pikir aku akan memberitahu orang asing tentang masalahku.
Maka kau benar.
Aku sangat takut sekali.
Dan saat dia mulai menceritakan kisahnya.
Aku menyadari bahwa kami berdua berada di situasi yang sama.
Pangeran tidak siap untuk dinobatkan sebagai raja minggu depan.
Dan dia juga belum siap untuk menikah.

Karena dia bahkan tidak mengenalnya.
Dan semua ini hanya karena aku berusia 21 tahun.
Dan menurut tradisi, putra tertua harus menjadi raja dan menikah pada tahun itu.
Kau tahu, aku mengerti kau.
Dan saat itulah aku mendapatkan ide yang luar biasa.
Ini adalah kesempatanku untuk memulihkan reputasi jenisku.
Yang telah direndahkan dalam buku sejarah dan juga cerita.
Kau tahu apa?
Bagaimana kalau aku membantumu menaklukkan ketakutanmu?
Dan mengatur cara bagimu untuk bertemu dengan putri sebelum pernikahan.
Kau mau melakukan itu?
Dan apa yang kau minta sebagai imbalannya?
Aku akan memberitahumu saat waktunya tiba.
Aku tidak tahu ke mana kehidupan membawaku.
Tapi aku memutuskan untuk menghabiskan satu minggu ini di Woods Castle.
Membantu pangeran sebelum aku kembali ke rumah.
Dan menikah dengan putra.

Jadi, aku mengirim pesan badai kepada ibuku.
Dan memberitahu ibuku bahwa aku aman dan aku akan segera pulang.
Aku juga meminta bantuannya untuk menyalakan kembali sapuku.
Dan kau tahu kan bagaimana para ibu, aku menerima pesan badai kembali.
Dia jelas tidak senang.
Tapi memberi aku mantra agar sapuku menyala selama 2 hari lagi.
Aku diberi kamar tamu kerajaan oleh pangeran.
Tempat aku mulai mengerjakan ramuanku.
Bolehkah kalau aku minta sehelai rambutmu?
Ayo kumpulkan beberapa bunga dari bukit itu.
Bukit itu, aku bisa mengirim orang-orang ke.
Baiklah, ayo pergi.
Kita membutuhkan secangkir air dari air terjun itu.
Dan dengan demikian terbang melewati 6 hari yang indah.
Ramuan itu akhirnya siap.
Dan aku benar-benar merasa jatuh cinta pada Pangeran Spencer.
Dan aku juga patah hati.
Karena sekarang saatnya harus berpisah darinya.
Hei, kau memanggilku?
Aku ingin kau duduk.
Dan mendengarkan aku dengan pikiran terbuka.
Ini adalah ramuan keberanian.
Saat kau meminumnya.
Ketakutanmu untuk naik tahta akan hilang.
Dan ini adalah sapuku.
Kau bisa mengambilnya.
Dan terbang ke kerajaan putri.
Begitu kau sampai di sana.
Kenakan jubah ini.
itu akan membuatmu terbuka
Itu akan membuatmu tidak terlihat.
Dan kau bisa tiba di kamar putri.
Dan berbicara dengannya.
Ramuan, sapu, dan jubah ajaib.
Kau adalah seorang.
Spencer, aku adalah seorang penyihir.
Tapi aku harap kau masih mempercayaiku.
Mengapa seorang penyihir melakukan semua ini untukku?
Karena tidak semua penyihir adalah makhluk jahat.
Seperti yang digambarkan dunia tentang kami.
Yang membawaku ke bagian di mana aku meminta.
dan meminta sesuatu padamu
Dan apakah itu?
Saat kau menjadi raja.
Tolong ajari semua orang.
Bahwa penyihir itu adalah makhluk yang bahagia.
Kami hidup dengan sedikit keajaiban.
Dan sedikit cinta.
Dan hanya itu yang kami inginkan.
Kami tidak jahat sama sekali.
Dan hanya itu yang kau inginkan?
Aku tidak membutuhkan ramuan konyol ini.
Tapi aku tidak ingin menikahi seorang putri.
Satu minggu terakhir ini benar-benar ajaib bagiku.
Dan aku tidak ingin kehilangannya.
Aku jatuh cinta padamu, Goodness.
Aku mencintaimu, Goody Broomster.
Aku ingin menikahimu.
Dengan kau di sisiku.
Aku tidak takut apa pun.
Dan aku tidak peduli jika kau seorang penyihir.
Aku juga mencintaimu, Spencer.
Kita tidak pernah bisa bersama.
Orang tuamu, kerajaanmu, orang tuaku.
Mereka tidak akan pernah.
Jangan khawatir tentang itu.
Aku punya rencana yang bagus.
Dan itu adalah rencana yang buruk.
Apa? Seorang penyihir?
Apa? Seorang pangeran?
Apa kau sudah gila?
Hai, aku Goody.
Hai, aku Spencer.
Dan akhirnya kami menikah.
Ini adalah pernikahan paling tidak biasa yang pernah ada.
Tapi aku senang mereka berdua bahagia.
Ya, kita juga.
Keluarga kami memberkati kami.
Spencer dinobatkan sebagai raja.
Dan aku ratunya.
Kami adalah yang paling bahagia di seluruh dunia.
Dan tentang roh mengambang?
Ya, itu memang datang kepadaku.
Tapi aku sudah memiliki apa yang selalu aku inginkan.
Orang-orang akhirnya menyadari bahwa penyihir tidaklah jahat.
Dan akhirnya ikatan baru di dunia kerajaan dan ratu muncul.
Terkadang.
Yang diperlukan hanyalah mematahkan stereotip.
Dan itu dimulai dari dirimu.
Dan juga kalian ingatlah.
Setiap penyihir itu tidak jahat.